Aduh, kok bisa ya? Nah, sekarang namanya teknologi apa sih yang nggak bisa?
Sekarang tidak hanya bisa nonton runway orang-orang yang melakukan catwalk, para model.
Tetapi juga bisa kita create sendiri dengan langsung memilih baju yang ada di desainer.
Saya akan tunjukkan kepada Anda di sini.
Metafashion memungkinkan pegiat mode mewujudkan pengalaman unik berinteraksi antara dunia nyata dan dunia digital.
Meta Fashion ini menjadi salah satu tampilan di ajang Jakarta Fashion Week yang digelar pekan ini.
Apa yang saya lihat di metaverse? Metaverse itu memungkinkan melihat sesuatu nggak dua dimensi saja.
Tetapi itu baju mempunyai feeling terhadap.
Tekstur bahannya, jatuhnya, beratnya, shape di orangnya bagaimana.
Alat pemindai akan menangkap postur tubuh saya, kemudian menampilkannya dalam bentuk avatar.
Karena ini masih sifatnya prototipe, jadi outfit ataupun baju-baju yang dirancang oleh desainer seperti Stella Risa,
Kemudian geser ke sini-sini ada Yogi, Nagita Slavina, kemudian ada Shansila.
Bisa kita.
Dipadankan dengan avatar yang ingin dicocokkan tadi.
Tujuannya apa? Misalnya saya tidak punya waktu untuk datang melihat runway, tapi pengen beli bajunya.
Tinggal langsung aja cocokin, jadi istilahnya fitting secara virtual.
Mau lihat runway juga bisa ke sini.
Ini dia tampilan yang ada di sini, tapi saya bisa langsung kontrol dari aplikasi.
Rancangan yang saya pilih kemudian dapat divisualisasikan di layar.
Avatar yang menggambarkan tubuh saya seolah berlenggak-lenggok di runway mengenakan busana yang sudah sesuai ukuran.
Hey, designer A, aku cinta yang ini, mau dong.
Mungkin desainer A udah langsung karena tahu badan saya.
Cus, cus, cus, cus, cus. Pola digitalnya langsung keluar. Cus, cus, cus, cus, cus, jahit.
Jadilah baju dengan persis badan saya.
Meta Fashion diperuntukkan bagi busana demi couture atau modifikasi busana sehingga lebih terjangkau dari sisi harga, namun tetap dengan kualitas yang sama.
Pegiat moda harus bersabar ya, karena aplikasi ini masih dalam pengembangan dan baru akan dinikmati tahun depan.